Tracing lini 2 ini dilakukan hari Jumat oleh petugas Puskesmas Ketanggungan.
Pelaksanaannya di sekitar rumah A, TKW penyintas Corona B117 di Desa Kubang Jati, Kecamatan Ketanggungan.
Tracing kali ini untuk mengantisipasi resiko penularan virus corona B117 di lingkungan tempat tinggal A.
Apalagi TKW ini sempat menggelar hajatan dan mengundang para tetangga.
Ini adalah tracing lini kedua. Jadi kalau kemarin itu yang kontak erat langsung, kalau ini berarti kontak erat kontak yang kemarin di tracing.
Berarti kemarin ada 8 yang di tracing dan kemarin juga ada pemeriksaan untuk swab PCR, terus pengambilan darah sama rapid.
Mboten, Bah.
Pada tracing lini 2 ini, petugas hanya menjaring 7 orang saja.
Mereka kemudian diperiksa rapid antigen dan hasilnya semua negatif.
Sebelumnya, tracing pertama dilakukan dengan sasaran kontak erat langsung dengan A.
Mereka diperiksa rapid test antigen dan hasilnya negatif.
Selain itu, juga diambil sampelnya untuk dikirim ke Puslabkes di Jakarta.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.